Wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua.
Ketua dan Hakim Konstitusi yang mulia, izinkan kami Bawaslu memberikan keterangan terhadap.
Dua perkara, satu perkara akan saya bacakan dan kemudian yang kedua Pak Puadi akan membacakannya.
Keterangan Badan Pengawas Pemilu terhadap perkara nomor 1 garis miring PHPU titik pres.
dua pasangan romawi garis ming dua ribu dua puluh empat yang dimohonkan oleh pasangan calon presiden dan
Wakil Presiden atas nama Haji Anies Rashid Baswedan PhD dan Dr. Muhaimin Iskandar nomor urut 01.
Yang Mulia Ketua Mahkamah Konstitusi, Jalan Medan Merdeka Barat nomor 6, Jakarta Pusat, dengan hormat.
Bersama ini, Rahmat Bagja, Toto Haryono, Puadi, Herwyn Malonda, dan Loli Suhenty sebagai Ketua
Dan anggota Bawaslu, pekerjaan dan alamat dianggap dibacakan.
Bertindak dan untuk atas nama Badan Pengawas Pemilihan Umum dalam hal ini memberikan keterangan.
keterangan badan pengas milu terhadap perkara nomor satu garis miling phpu titik pres
dua basangka romawi garis miling dua ribu dua puluh empat yang dimohonkan oleh pasangan calon presiden dan okipresiden
Atas nama Haji Anies Rashid Baswedan dan juga Muhammad Muhaimin Iskandar nomor urut 01.
Sebagai berikut. Yang Mulia Hakim Konstitusi, sebelum Bawaslu memberikan keterangan berkenaan.
Dan berkaitan dengan pokok permohonan pemohon aku, penting bagi Bawaslu untuk menegaskan.
Kembali putusan Mahkamah Konstitusi nomor 11 garis miring PUU 8 angka Romawi garis miring 2010.
Yang menyatakan dianggap dibacakan. Oleh karena itu berdasarkan ketentuan pasal 93 dan.
Perkenan Bawaslu dalam memberikan keterangan ini dihafal.
Di hadapan Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi hanya berkaitan dan berkenaan dengan tugas.
Keterangan Bawaslu terhadap dalil permohonan hasil pemilu.
Halaman 16 sampai 21, 1, bahwa terkait keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 360 tahun 2020.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota DPR, DPRD, DPD, DPRD provinsi, dan DPRD kabupaten kota.
Secara nasional dalam pemilu tahun 2024.
Bersesuaian hasil pengawasan Bawaslu berdasarkan formulir model A.
Laporan hasil pengawasan nomor 061 garis miring LHP garis miring PM .0100 garis miring 3 garis miring 2024 dengan perolehan suara sebagai berikut.
Pasangan calon nomor urut 1 Haji Anies Rashid Baswedan PhD.
Dan Dr. Muhaimin Iskandar sebanyak 40.971.906 suara.
Pasangan calon nomor urut 2 Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.

Dan pasangan calon nomor urut 3 Ganjar Pranowo dan Prof. Muhammad Mahfud MD.
Sebanyak 27.040.878 suara.
Bahwa terkait dalil pemohon mengenai hasil pemilu.
Yang mengaitkan dengan Presiden Republik Indonesia sebagai pemegang kekuasaan pemerintahan.
Penting bagi Bawaslu untuk menjelaskan telah melakukan tugas pencegahan.
Berdasarkan surat Ketua Badan Pengawas Pemilu nomor 58/HK.
Garis miring K1 garis miring 01 2024 perihal imbauan tanggal 18 Januari 2024.
Yang pada pokoknya dianggap dibacakan.
Bahwa Bawaslu telah melaksanakan tugas pencegahan dalam bentuk imbauan.
Netralitas pegawai ASN, kampanye oleh pejabat negara atau pejabat lainnya.
Serta larangan penggunaan program dan fasilitas negara kepada Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Sekretaris Kabinet Panglima Tentara Nasional Indonesia.
Kepala Kepolisian Republik Indonesia, Jaksa Agung Republik Indonesia.
Kepala Badan Intelijen Negara Republik Indonesia, Kepala Lembaga Pemerintahan Non Kementerian.
Pimpinan kesekretariatan lembaga negara dan pimpinan kesekretariatan lembaga nonstruktural.
Gubernur, Bupati, dan Wali Kota se-Indonesia melalui surat Ketua Badan Pengawas Pemilihan Umum.
Perihal imbauan nomor 779 garis miring PM .00 garis miring K1 garis miring 11 garis miring 2023 tertanggal 1 November 2023.
Dan surat Ketua Bawaslu perihal imbauan nomor 810 garis miring PM .00.00 garis miring K1.
Garis miring 11 garis miring 2023 tertanggal 12 November.
Empat, bahwa Bawaslu telah melakukan tugas pencegahan dengan melalui surat Ketua Bawaslu.
Perihal instruksi nomor 7 tahun 2023 tentang pencegahan pelanggaran pemilu terkait tindakan kepala desa atau sebutan lain.
Perangkat desa, anggota badan perusahaan desa, dan badan usaha milik desa.
Yang dilarang dalam tahapan kampanye pemilu tahun 2004 tertanggal 2 Desember 2024.
Dengan materi instruksi pada pokoknya agar menyampaikan dengan segera imbauan kepada kepala desa atau sebutan lain.
Perangkat desa, anggota BPD dan anggota Badan Permusyawaratan Desa dan Badan Usaha Milik Desa.
Di wilayah kabupaten kota masing-masing untuk tidak melakukan tindakan yang dilarang dalam tahapan kampanye pemilu.
Sesuai dengan peraturan perundangan yang berlaku.
Lima, bahwa Bawaslu telah melaksanakan tugas pencegahan dalam bentuk imbauan kepada Menteri Dalam Negeri.
Melalui surat imbauan nomor 5 garis miring PM 00 garis miring K1 garis miring 01 2024 tertanggal 3 Januari 2024.
Dengan materi yang pada pokoknya dianggap dibacakan.
Bahwa Bawaslu telah melakukan tugas pencegahan dalam bentuk imbauan kepada Menteri Dalam Negeri.
K1/01 2024 tanggal 11 Januari 2024.
Dengan materi yang pada pokoknya pejabat pemerintah.
Baik di pusat, pemerintah provinsi, kabupaten kota, kecamatan, kelurahan, desa, pegawai tidak tetap.
Pegawai honorer, PPNPN, staf khusus, dan pegawai lain bersikap netral dan tidak melakukan tindakan menguntungkan.
Atau merugikan pasangan calon, calon anggota DPR, calon anggota DPRD provinsi, dan calon anggota DPD.
Keterangan Bawaslu terhadap dalil permohonan termohon sengaja menerima pencalon pasangan.
Calon nomor urut 2 secara tidak sah dan melanggar hukum.
Meskipun mengetahui usia putra presiden pada saat mendaftar berdasarkan peraturan KPU nomor 19 tahun 2023.
Tentang pencalonan peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tidak memenuhi syarat.
Bahwa hasil tindak lanjut laporan dugaan pelanggaran pemilu yang berkenaan dengan tahapan pencalonan peserta pemilu presiden.
Dan wakil presiden, khususnya terkait dengan pencalonan wakil presiden nomor urut 2.
Gibran Rakabuming Raka adalah sebagai berikut.
Garis miring PP garis miring RI garis miring 00.00 11 angka Romawi 2023 pada tanggal 21 November 2023.
Dengan tindak lanjut laporan tidak diregistrasi dengan alasan tidak syarat materi.
garis miring pp garis miring ri garis miring garis miring sebelas angka romawi dua ribu dua puluh tiga pada tanggal dua puluh satu november dua ribu dua puluh tiga
Berkenaan dengan pantun pada saat pengundian dan penetapan pasangan calon di KPU RI dengan laporan dugaan pelanggaran administratif pemilu dengan nomor.
Terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan perbuatan yang melanggar tata cara prosedur.

mengenai tindak lanjut putusan mahkamah agung nomor dua puluh empat
Tindak lanjut laporan dugaan pelanggaran pemilu berkenaan kegiatan rapat kerja nasional Rakernas Asosiasi Pedagang Pasar seluruh Indonesia adalah sebagai berikut. Bahwa Bawaslu telah menindaklanjuti dengan menerbitkan pemberitahuan.
Tidak diregistrasi karena tidak memenuhi syarat material.
Bahwa keterangan Bawaslu yang berkaitan dengan Gibran Rakabuming Raka pada hari bebas kendaraan bermotor atau Car Free Day.
Di mana terlapor memegang susu kotak gratis kepada masyarakat termasuk anak-anak di bawah umur yang pada pokoknya sentra Gakkumdu berkesimpulan.
Laporan nomor 002 tahun 2023 bukan merupakan pelanggaran tindak pidana pemilu.
Bahwa terkait dengan temuan peristiwa penggunaan susu oleh Gibran Rakabuming Raka, cawapres nomor urut 02 bahwa kemudian pada akhir proses penanganan.
Berdasarkan surat Ketua Bawaslu Provinsi DKI Jakarta nomor 2.
Tanggal 4 Januari 2024 perihal surat pengantar kepada PJ Gubernur DKI Jakarta yang pada pokoknya menindaklanjuti surat Bawaslu Kota Jakarta Pusat.
Nomor 03 tanggal 3 Januari 2024 perihal rekomendasi dugaan pelanggaran peraturan perundang undangan lainnya.
Bahwa keterangan Bawaslu berkaitan dengan kegiatan calon wakil presiden RI.
dua belas bawa keterangan bawaslu berkaitan dengan kegiatan cari
lima belas bawa keterangan bawaslu berkaitan dengan kegiatan cari
Dan KK. Pada pokoknya tidak ada bedah rumah. Kemudian keterangan Bawaslu terhadap dalil permohonan kepala desa. Satu, bahwa berkenaan dengan kepala desa Sambiroto deklarasi.
Mendukung pasangan capres dan cawapres 02 menang satu putaran berdasarkan kajian.
Dugaan pelanggaran nomor 001 2024 tanggal 28 Februari 2024.
Laporan tidak dapat dilanjutkan ke tahap penyidikan di Polres Ngawi.
Dua, bahwa tindak lanjut berkenaan dengan kepala desa Tarik atas nama Fanul Ahmad Irfandi.
Telah dinyatakan secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana.
Dengan sengaja membuat tindakan dan atau keputusan yang menguntungkan.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Berdasarkan putusan Pengadilan Negeri Sidoarjo dalam perkara nomor 8.
Garis miring pit b garis miring 2024 garis miring PN SDA tanggal 26 Februari 2024.
Tiga, hasil tindak lanjut berkenaan peristiwa 12 orang kepala desa di Kecamatan Bunduran.
Kabupaten Sidoarjo yang diduga melakukan tindakan yang menguntungkan.
Atau merugikan salah satu peserta pemilu selama masa kampanye dengan cara membuat rekaman video.
Yang mengarah memberikan dukungan kepada pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Undang-undang lainnya sebagian masuk pasal 29 huruf B jungto pasal 30 Undang-Undang Nomor 6.
Tentang desa sehingga direkomendasikan kepada dinas pemberdayaan masyarakat.
Dan Desa Kabupaten Sidoarjo untuk ditindaklanjuti sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Yang berlaku berdasarkan surat nomor 193 2024 perihal rekomendasi dugaan pelanggaran peraturan.
Perundang-undangan lain tanggal 14 Maret 2024 formulir dalam formulir model B18.
Pemberian status laporan tanggal 14 Maret kepada pelapor.
setindak lanjut berkenaan temuan bahwa suku kapten tulung agung dengan register nomor satu dua ribu dua puluh empat
Yang pada pokoknya terdapat dugaan pelanggaran tindak pidana pemilu, ketentuan pasal 490 Undang-Undang.
Pemilu yang dilakukan oleh kepala desa aktif di Desa Kradinan atas nama Eko Sujarwo dalam pertemuan
Yang dilakukan oleh beberapa orang. Di dalam pertemuan tersebut, Eko Sujarwo mendeskripsikan.
Mendukung salah satu pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2 sesuai dengan informasi.
Yang diperoleh Panwas Kecamatan Pagerwojo dan juga foto dan juga video yang telah beredar. Berdasarkan hasil kajian.
Temuan yang telah diregistrasi memenuhi syarat form material namun tidak memenuhi unsur tindak pidana pemilu sehingga tidak dapat dilanjutkan.
Kemudian disampaikan kepada pelapor dan terlapor surat Bawaslu Kabupaten Tulungagung nomor 02.
Tahun 2024 perihal pemberitahuan status temuan tanggal 24 Februari 2024 dan formulir model B18.
Pemberitahuan status temuan atau laporan tanggal 23 Februari 2024. Lima, bahwa terkait dengan laporan.
Dugaan pelanggaran pemilu dengan materi foto viral yang menunjukkan adanya spanduk yang bertuliskan.
Kabupaten Temanggung untuk pemenangan Prabowo Gibran 2024 melalui berita acara. Sentra Gakkumdu Kabupaten.
Temanggung terhadap temuan nomor 001 2024 yang pada pokoknya penanganan tindak pidana pemilu.
Dihentikan. Keterangan Bawaslu terhadap dalil permohonan penyalahgunaan bansos dengan melanggar
Undang-Undang APBN dan dampaknya bagi perolehan suara pasangan calon nomor urut 2. Satu, bahwa berkenaan.
Dengan hasil tindak lanjut laporan berkenaan dengan bantuan sosial beras, Bawaslu menyampaikan surat nomor.
Pemberitaan status laporan tanggal 2 Februari 2024 tidak diregistrasi dengan alasan tidak memenuhi.
Formil dan material. Dua, bahwa berkenaan dengan laporan dugaan pelanggaran pemilu berupa tuduhan.
Dan penghasutan masyarakat atas beredarnya bantuan sosial berupa beras dengan tindak lanjut laporan.
Tidak diregistrasi dengan alasan memenuhi syarat formil namun tidak memenuhi syarat material. Selanjutnya, bahwa.
Menyampaikan surat nomor 4128.1 2024 perihal pemberitahuan status laporan tanggal 12 Februari 2024 kepada.
Keterangan Bawaslu terhadap dalil permohonan.
Kenaikan gaji dan tunjangan penyelenggara pemilu di momen kritis.
Bahwa terhadap dalil pemohon yang pada pokoknya menyatakan kenaikan gaji dan tunjangan penyelenggara pemilu di momen kritis yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo kepada Bawaslu yang diduga sangat kental dengan unsur politik dan berpengaruh kepada netralitas Bawaslu, berikut penjelasan Bawaslu.
Bahwa tunjangan kinerja sebagian peraturan Kepala Badan Kepegawaian Negara Nomor 20 Tahun 2011 tentang pedoman penghitungan tunjangan kinerja pegawai negeri.
Sipil Per KBKN nomor 20 tahun 2011 adalah tunjangan yang diberikan kepada pegawai negeri sipil yang besarannya didasarkan pada hasil evaluasi jabatan dan capaian prestasi kerja pegawai negeri sipil.
Bahwa Bawaslu melakukan proses penyelesaian tukin Bawaslu kepada Kementerian Pan RB dan kementerian terkait lainnya sejak bulan Maret 2021 sampai dengan bulan Juni tahun 2023.
Bahwa proses pengusulan tukin Bawaslu didasarkan pada nilai evaluasi RB Bawaslu.
Sehingga Bawaslu pada tanggal 21 Juni 2021 mengirimkan surat usulan penyesuaian tunjangan kinerja dengan nomor 0194 2021 perihal usulan penyesuaian tunjangan kinerja.
Bahwa pada bulan Februari 2022, Bawaslu kembali mengirimkan surat usulan penyelesaian tukin kepada Kemenpan RB dengan surat nomor.

satu lima bahwa pada bulan februari dua ribu dua puluh dua bawaslu kembali mengirimkan surat usulan penyelesaian tukin kepada km empat rb dengan surat nomor tiga puluh enam dua ribu dua puluh dua
Berdasarkan pengecekan secara langsung di halaman info pemilu, perolehan pasangan calon nomor urut nomor 1 di TPS 006 Kelurahan Soco.
B. TPS 01 Kelurahan Kalirejo, Kecamatan Kebumen, Kabupaten Kebumen, di mana suara pasangan calon nomor 1 tertulis 38 surat suara sah, namun dalam C penulisan dalam penghitungan di KPU terinput 28 suara.
Bawaslu memberikan keterangan sebagai berikut. Bahwa berdasarkan pengecekan secara langsung di laman info pemilu, link http pemilu2024.kpu.go.id.
Perolehan suara pasangan calon nomor urut 1 di TPS 001 Kalurahan Kalirejo, Kecamatan Kebumen, Kabupaten Kebumen yang tertera dalam hasil pindai C hasil PPWP adalah 38 suara. 2.
Bahwa berdasarkan hasil pindai C hasil PWP sebagai dimaksud dalam poin 1, saksi pasangan calon nomor 3 tidak menandatangani hasil C hasil PWP. 4.
Bahwa berkaitan dengan politik uang, Bawaslu memberikan keterangan sebagai berikut.
Bahwa dalil permohonan pemohon yang berkaitan dengan terjadi penyuapan terhadap PPS yang dilakukan oleh perangkat desa untuk memberikan info terhadap suara DPT yang tidak digunakan.
Yang diduga untuk menyiasati suara yang hangus dimanipulasi untuk salah satu pasangan calon di TPS 029 Karanggintung, Kecamatan Gandrungmangu, Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah.
Bawaslu memberikan keterangan sebagai berikut.
Bahwa berdasarkan laporan hasil pengawasan Panwas Kecamatan Gandrungmangu nomor 002 2024 pada pokoknya menjelaskan sebagai berikut.
029 Desa Karanggintung, RT 005 RW 006 Kecamatan Gandrungmangu, Kabupaten Kota Cilacap sebanyak 215 pemilih, terdiri dari 108 pemilih laki-laki dan 107 pemilih perempuan.
jumlah surat suara presiden yang tersedia adalah dua ratus dua puluh
Jumlah surat suara DPD yang tersedia adalah 240.
Jumlah surat suara DPR yang tersedia adalah 220.
219 dan jumlah suara DPRD kabupaten kota sebanyak 219 setiap jenis pemilu.
Sehingga sesuai dengan ketentuan yaitu jumlah ketersediaan surat suara di TPS sebanyak.
Jumlah DPT ditambah 2% dari jumlah DPT.
B. Proses pemungutan suara pada TPS 029 Desa Karanggintung, Kota Cilacap selesai pada jam 13.00 waktu Indonesia Barat.
Total surat suara yang digunakan sebanyak 149 surat suara.
Dan surat suara DPK sebanyak 2 surat suara.
Jumlah pemilih yang terdaftar dalam DPT menggunakan hasil hak pilihnya.
Presiden, DPD, DPR, DPD Provinsi, DPD Kabupaten Kota, masing-masing sebanyak 149 pemilih.
Dan ditambah daftar pemilih khusus sebanyak dua pemilih.
Tidak terdapat pemilih daftar pemilih tambahan.
Surat suara presiden tersisa sebanyak 69 suara.
Surat suara DPD tersisa sebanyak 89 suara suara.
Surat suara DPR terisi sebanyak 69 surat suara.
Surat suara DPRD provinsi tersisa sebanyak 68 surat suara.
Dan surat suara DPRD Kabupaten Kota tersisa sebanyak 68 surat suara.
Bahwa berdasarkan laporan hasil pengawasan Panwas Kecamatan Gandrungmangu.
Dugaan pelanggaran dalam pelaksanaan tidak terdapat dugaan pelanggaran dalam pelaksanaan pemungutan dan penghitungan suara di TPS 029 Desa Karanggintung,
Kecamatan Gandrungmangu, Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah.
Keterangan Bawaslu terhadap dalil permohonan mencoblos lebih dari satu kali.
Dan anak-anak ikut mencoblos.
Satu, bahwa berkenaan dengan TPS 07 Kelurahan Kemanisan, Kecamatan Curug, Kota Serang.
Banten melalui formulir B.2 temuan nomor 01 2024 pada tanggal 15 Februari 2024.
Dan formulir model B13 kajian dugaan pelanggaran nomor satu.
Tanggal 15 Februari 2024 merekomendasikan kepada PPK Kecamatan Curug untuk dilakukan pemungutan suara ulang di TPS 7.
Dua, bahwa terkait dengan TPS 06 Kelurahan Kemanisan, Kecamatan Curug, Kota Serang.
Formulir B2 temuan nomor 009 2024 pada tanggal 2 Maret 2024.
Dilakukan penghitungan suara ulang surat suara jenis DPRD Kota Serang.
Tiga, berkaitan dengan siaran pers Bawaslu tanggal 15 Februari 2023.
Terdapat pemilih mencoblos lebih dari sekali di 2.413 TPS.
Berdasarkan siaran pers Bawaslu nomor 11 2024, 15 Februari 2024.
Berjudul Bawaslu temukan 19 masalah pada pemungutan dan penghitungan suara.
Bawaslu menyampaikan 2.413 TPS yang didapati adanya dugaan pemilih menggunakan hak pilihnya lebih dari satu kali.
Data berdasarkan hasil patroli pengawasan di 34 provinsi yang dituangkan.
Melalui aplikasi sistem informasi pengawasan pemilu hingga 15 Februari 2024 pukul 6 waktu Indonesia Barat.
Bahwa proses kerja pengawasan dilakukan di TPS, PTPS mengamati peristiwa peristiwa khusus.
Di antaranya adanya dugaan pemilih memilih lebih dari satu kali.
Pemilih lebih dari satu kali dapat berupa pemilih yang sama melakukan upaya untuk memilih dua kali.
Atau pemilih mendapatkan dua surat suara dalam satu jenis pemilihan.
Jika ada indikasi pemilih memilih lebih dari satu kali, PTPS menjawab di dalam sistem aplikasi pengawasan pemilu.
Pada alat kerja pelaksanaan pemungutan suara, apakah terdapat pemilih yang
Memilih lebih dari satu kali? Jawaban ya atau tidak.
Dan 13, bahwa terhadap hasil pengawasan tersebut tidak lanjut yang dilakukan PTPS menyampaikan saran kepada KPPS.
Agar memastikan pemilih khusus menggunakan hak pilihnya sesuai dengan domisili kelurahan.
Dalam KTP elektronik dengan memperhatikan nilai menjaga hak pilih.
Sehingga kejadian khusus kemudian dapat dicegah sehingga tidak benar benar terjadi.
KPPS selanjutnya menindaklanjuti saran perbaikan TPS.
Rincian kejadian khusus pemilih menggunakan hak pilihnya lebih dari satu kali.
Kami bacakan sampelnya. Misalnya Aceh, pemilih menggunakan hak pilih lebih satu kali.
Kejadian dan seterusnya.
Bahwa berdasarkan pasal 372 ayat 2 Undang-Undang Pemilu, pemungutan suara TPS wajib diulang.
Apabila terdapat hasil penelitian dan pemeriksaan pengawas TPS terbukti.
Selanjutnya berdasarkan pasal 373 ayat 1 dan ayat 2 Undang Undang Pemilu.
Pemungutan suara diusulkan oleh KPPS dengan menyebutkan keadaan yang menyebabkan.
Dan usul KPPS diteruskan kepada PPK dan selanjutnya diajukan kepada KPU kabupaten kota.
Untuk pengambilan keputusan diadakannya pemungutan suara ulang.
Oleh karena itu, data hasil pengawasan tersebut sangat mungkin berubah.
Selain dengan memaksimalkan upaya pencegahan, hal tersebut juga karena dilakukan penelitian.
Diusulkan kepada KPPS untuk diteruskan kepada PPK untuk ditetapkan pemungutan suara ulang.
Pada tanggal 28 Februari 2024, Bawaslu mengeluarkan siaran pers nomor 14.
Dengan judul Bawaslu merekomendasikan 1.692 TPS.
KPU laksanakan PSU, PSL, dan PSS di 1.521 TPS.
1.521 TPS berdasarkan pengawasan Bawaslu mengeluarkan.
Sebanyak 1.692 saran perbaikan dan atau rekomendasi pemungutan suara.
Ulang pemungutan dan penghitungan suara ulang PSL.
Dan pemungutan dan penghitungan suara susulan PSS.
Rekomendasi ini merupakan hasil pengawasan Bawaslu pada pelaksanaan pemungutan suara.
Tahun 2024 dari total 1.692 saran perbaikan atau rekomendasi tersebut.
Berkaitan dengan pemungutan suara ulang terbanyak di Papua.
Papua Pegunungan 94, Papua 80, Sulawesi Selatan 70 rekomendasi.
Maluku 70 rekomendasi, Nusa Tenggara Barat 53 rekomendasi.
Nusa Tenggara Timur 53 rekomendasi, dan Sulawesi Tengah 42 rekomendasi.
Bahwa terhadap 890 saran perbaikan dan atau rekomendasi PSU.
Dilaksanakan PSU di 729 TPS 80% dan tidak dapat dilaksanakan PSU di 84 TPS 9%.
Tidak dapat dilaksanakan PSU berdasarkan hasil kajian KPU.
Tidak mungkin diselenggarakan sesuai dengan ketentuan dan atau saran perbaikan.
Atau rekomendasi dilaksanakan menjelang 10 hari setelah pemungutan suara.
Sehingga tidak cukup waktu bagi KPU untuk menyiapkan logistik PSU.
Bahwa selain itu terdapat 77 saran perbaikan dan atau rekomendasi Bawas PSU.
Yang tidak ditindaklanjuti atau karena tidak mendapatkan surat balasan.
Terjadi di 4 provinsi, Sulawesi Tengah 3 TPS.
Jawa Barat 3 TPS, Maluku 23 TPS, Papua 48, Kabupaten Jayapura 48 TPS.
Terhadap hal ini, Bawaslu melakukan tindak lanjut melalui mekanisme penanganan pelanggaran.
Sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Bahwa terdapat terkait dengan TPS 07 Kelurahan Kemanisan, Kecamatan Curug, Kota Banten.
Sudah diterangkan dalam kejadian di atas.
Kemudian keterangan Bawaslu terhadap dalil permohonan TPS janggal.
satu bahwa terdapat tujuh saran perbaikan dan atau rekomendasi bawas psu yang tidak ditindaklanjuti
Purwomartani Kalasan telah melaksanakan pengawasan.
Rekapitulasi daftar perubahan pemilih hasil pemutakhiran tingkat Kelurahan Purwomartani.
Pemilu tahun 2024 dengan laporan hasil pengawasan nomor 018 2023 tanggal 31 Maret 2024.
Dalam rapat pleno tersebut, Panwas Kelurahan Desa Purwomartani mempertanyakan.
Mengapa terdapat 101 pemilih tidak memenuhi syarat di TPS 28 Purwomartani.
Yang selanjutnya dijawab oleh Ketua PPS Suhari bahwa
Pemilih tersebut akan dimasukkan dalam pemilih TPS lokasi khusus.
Balai RS BKL DIY, Unit Binalaras.
Dalam sambutan pembukaan pleno, Ketua PPS menyampaikan bahwa Purwomartani.
Rencananya akan ada sebanyak 4 TPS lokasi khusus.
Yakni satu TPS di Balai RSBKL DIY Unit Binalaras.
Dan 3 di TPS di Universitas Kristen Immanuel Kalasan.
Bahwa PPS Purwomartani telah menetapkan berita acara rekapitulasi daftar perubahan pemilih hasil pemutakhiran.
Tingkat Kelurahan Purwomartani nomor 03 tanggal 31 Maret 2023.
Dengan rincian jumlah TPS di Kelurahan Purwomartani sebanyak 105 TPS.
Pemilih aktif 28.116, pemilih baru 394, pemilih tidak memenuhi syarat 545.
Perbaikan data pemilih 830 dan pemilih potensial non KTP elektronik 287 pemilih.
Bahwa Panwas Kecamatan Kalasan telah melakukan pengawasan rapat pleno terbuka.
Rekapitulasi daftar perubahan hasil pemutakhiran ke tingkat Kapenawon Kalasan.
Untuk pemilu tahun 2024 pada Minggu 2 April 2023 dengan laporan hasil pengawasan nomor 104.
Dalam pleno tersebut sempat menanyakan terkait 4 TPS lokasi khusus di Kecamatan Kalasan.
Apakah akan dimasukkan datanya di pleno DPHP tingkat kecamatan atau tidak.
Dan dijawab oleh PPK Kalasan bahwa rekapitulasi TPS lokasi khusus akan dilakukan di tingkat pleno kabupaten.
Bahwa PPK Kalasan telah menetapkan berita acara rekapitulasi daftar pemilih.
Hasil pemutakhiran tingkat kecamatan nomor 02 pada 2 April 2023 dengan rincian jumlah TPS sebanyak 257 TPS.
Dengan jumlah pemilih aktif 64.978 pemilih, khusus TPS di Kelurahan Purwomartani sebanyak tertuang dalam lampiran BA.
Tercatat 105 TPS dengan pemilih aktif 28.116, pemilih baru 394, pemilih tidak memenuhi syarat.
Perbaikan data pemilih 830 dan pemilih potensial non KTP elektronik 287 pemilih.
Sebagaimana tertuang dalam lampiran ba.
Bahwa Kabupaten Sleman, KPU Kabupaten Sleman menetapkan sebanyak 33 TPS lokasi khusus dengan 4 TPS lokasi khusus di Purwomartani.
Yakni satu TPS di Balai RSBKLE DIY Unit Binalaras dan 3 TPS di Universitas Kristen Immanuel.
Kalasan sebagai tertuang dalam berita acara rekapitulasi tempat pemungutan suara di lokasi khusus Kabupaten Sleman.
Dengan nomor 69 tertanggal 28 Maret 2023.
Sesuai surat KPU RI nomor 56.
Tahun 2023 perihal persiapan penyusunan daftar pemilih di lokasi khusus tertanggal 16 Januari 2023.
Pada halaman 3 huruf I disebutkan bahwa pemberian nomor TPS pada lokasi khusus diawali dengan nomor 901 dan seterusnya.
Sesuai dengan kebutuhan di setiap kelurahan yang memiliki TPS khusus.
Berikut nama-nama TPS lokasi khusus dianggap dibacakan.
Bawaslu Kabupaten Sleman telah melakukan pengawasan rapat pleno terbuka rekapitulasi daftar pemilih sementara.
Tingkat Kabupaten Sleman dalam pemilu tahun 2004, 5 April 2023 dalam laporan hasil pengawasan nomor 021.
Di The Alana Hotel dan Convention Center. Dalam pleno tersebut, Bawaslu Kabupaten Sleman memberikan masukan kepada KPU Kabupaten Sleman.
Untuk berkoordinasi dengan KPU DIY dan KPU RI agar mekanisme proses dan penyusunan daftar pemilih lokasi khusus.
Dipersamakan dengan penyusunan daftar pemilih pada TPS reguler.
Di mana ada tahap penyusunan daftar pemilih sementara, daftar pemilih sementara hasil perbaikan.
Dalam daftar pemilihan sementara hasil pemilihan akhir atau daftar pemilihan tetap.
Bahwa KPU Kabupaten Sleman telah menetapkan berita acara rekapitulasi daftar pemilih sementara.
Tingkat kabupaten nomor 72 pada 5 April 2023 dengan rincian jumlah TPS Kabupaten Sleman sebanyak 3.446 TPS.
Dengan jumlah pemilih sebanyak 850.838 pemilih.
Khusus Kapanewon Kalasan jumlah TPS yang ditetapkan sebanyak 261 TPS dengan jumlah pemilih aktif 65.942 pemilih.
Bertambah 4 TPS bila dibandingkan dengan hasil pleno.
Rekapitulasi daftar perubahan pemilih pemutakhiran tingkat kecamatan pada 2 April 2024.
Yang tercatat sebanyak 257 TPS dengan 68.978 pemilih.
Rincian penambahan keempat TPS tersebut adalah satu TPS di lokasi khusus Balai RSBKLL DIY Unit Binlaras.
Dan 3 TPS di Universitas Kristen Immanuel Kalasan.
Bahwa keterangan Bawaslu terhadap dalil permohonan kecurangan termohon.
Yang dilakukan oleh sistem IT atau Sirekap.
Satu, Bawaslu telah melakukan tugas pencegahan dengan menyampaikan surat nomor 192.
Garis miring HKK 1 garis miring 2024 perihal imbauan tanggal 13 Februari 2024 kepada KPU RI.
Yang pada pokoknya meminta kepada KPU RI untuk memberikan tanggapan sesuai dengan peraturan perundang undangan.
Perihal audit sistem IT pemilu KPU RI tanggal 7 Februari 2023.
Yang disampaikan oleh tim hukum nasional.
Anies Baswedan dan Muhaymin Iskandar.
Bahwa Bawaslu telah melakukan tugas pencegahan dengan menyampaikan surat ketua Bawaslu.
Nomor 184 2024 perihal permintaan penjelasan tanggal 13 Februari 2024 kepada KPU RI.
Yang pada pokoknya meminta penjelasan berkenan sejauh mana akses Sirekap dalam proses penghitungan suara.
Dan proses rekapitulasi hasil penghitungan suara pemilu yang diberikan KPU kepada Bawaslu.
Selain itu, Bawaslu juga meminta penjelasan berkenaan permasalahan yang beredar di publik.
Di antaranya ketidaktepatan atau ketidaksinkronan antara data dalam foto formulir model C hasil.
Dengan hasil pembacaan dan tidak dapat diperbaiki kesalahan hasil pembacaan.
Sebagaimana termuat dalam link berita dianggap dibacakan.
Bahwa Bawaslu telah melakukan tugas pengawasan berdasarkan surat nomor 219 tahun 2024.
Perihal saran perbaikan tanggal 17 Februari 2024 yang pada pokoknya meminta KPU RI untuk.
Lebih sigap memperbaiki kesalahan data Sirekap dan terus melakukan pemantauan secara berkelanjutan terhadap input data Sirekap.
Karena foto formulir C hasil dan hasil pembacaan Sirekap pada laman http pemilu2024.kpu.go.id dapat diakses dan dibandingkan secara bersamaan.
Menyampaikan kepada masyarakat secara terus menerus bahwa Sirekap adalah alat bantu rekapitulasi hasil penghitungan suara.
Sementara data otentik adalah data manual rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara secara berjenjang.
Menghentikan terlebih dahulu penayangan informasi mengenai data perolehan suara.
Namun tetap melanjutkan form pindai model C hasil diunggah pada http pemilu2024.kpu.go.id.
Sampai kendala sistem pada Sirekap dapat membaca data yang tertera secara akurat antara form model C hasil pemindaian dengan hasil Sirekap.
Bahwa terkait dengan penundaan atau penjadwalan.
Penjadwalan ulang rapat pleno rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di kecamatan untuk diskors dan dijadwalkan ulang.
Sampai dengan tanggal 20 Februari oleh karena optimalisasi Sirekap.
Bawaslu telah melakukan tugas pengawasan oleh surat Ketua Bawaslu nomor 223 2024 tanggal 19 Februari 2024.
Perihal permintaan penjelasan dan saran perbaikan.
Yang pada pokoknya sebagai berikut.
Bahwa pasal 1 angka 28 Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 5 Tahun 2024 tentang rekapitulasi hasil.
Hitungan perolehan suara dan penetapan hasil pemilihan umum.
Sirekap merupakan sarana publikasi hasil penghitungan suara dan proses rekapitulasi hasil penghitungan suara.
Serta alat bantu dalam pelaksanaan rekapitulasi hasil penghitungan suara pemilu.
Bahwa persiapan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di kecamatan.
PPK menyusun jadwal rapat pleno rekapitulasi dengan membagi jumlah kelurahan atau desa.
Dan sebutan atau sebutan lain dalam wilayah kerja PPK.
Hal tersebut dimasukkan agar rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di kecamatan.
Dapat dilaksanakan dengan jadwal tahapan sebagian maksud dalam ketentuan pasal 10 dan pasal 11 PKPU nomor 5 tahun 2024.
Bahwa dalam melaksanakan tugas pengawasan Bawaslu memperoleh informasi terkait terjadinya penjadwalan ulang rekapitulasi di tingkat kecamatan.
Yang pada pokoknya dikarenakan optimalisasi rekap sehingga rapat pleno rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di kecamatan.
Diskors dan dijadwalkan ulang sampai tanggal 20 Februari 2024. 4.4.
Bahwa oleh karena Sirekap merupakan alat bantu.
Dan pelaksanaan rapat pleno rekapitulasi hasil penghitungan perolehan kecamatan telah dijadwalkan.
Maka Bawaslu minta penjelasan KPU dasar hukum yang digunakan terkait kejadian beberapa daerah.
Yang melakukan penundaan dan atau penjadwalan ulang rapat pleno hasil rekapitulasi penghitungan perolehan suara di kecamatan.
Bahwa Bawaslu mengimbau melalui KPU agar memerintahkan PPK tetap melaksanakan rapat pleno rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di kecamatan.
Sesuai dengan jadwal yang telah disusun oleh PPK.
Sebelum terjadi penundaan atau penjadwalan ulang serta melakukan rekapitulasi penghitungan perolehan suara di kecamatan.
Sesuai dengan ketentuan peraturan perundang undangan.
Bahwa terhadap saran perbaikan Bawaslu tersebut.
KPU RI menyampaikan surat nomor 360 2024 perihal penjelasan penggunaan Sirekap tanggal 21 Februari 2024 yang pada pokoknya sebagai berikut.
KPU RI telah mengambil kebijakan untuk memperbaiki data yang tercantum pada laman http pemilu2024.kpu.go.id.
Sesuai dengan proses bisnis perbaikan data yang digunakan dalam Sirekap.
Bahwa perbaikan data telah dimulai sejak tanggal 15 Februari 2024 disertai dengan penghentian penayangan sementara terhadap data tersebut pada laman http pemilu2024.kpu.go.id.
Secara bertahap dan diikuti dengan penayangan kembali data-data yang telah disesuaikan dengan formulir model C hasil sesuai jenis pemilu.
Bahwa KPU RI menyampaikan surat nomor 359 2024 tanggal 21 Februari 2024.
Perihal penjelasan rekapitulasi tingkat kecamatan yang pada pokoknya sebagai berikut.
Bahwa kegiatan PPK untuk memastikan kesesuaian data merupakan rangkaian persiapan rapat rekapitulasi.
Sebagaimana diatur dalam ketentuan pasal 3 ayat 3 huruf A, pasal 10 ayat 2 huruf C, dan pasal 13 ayat 2 huruf B PKPU nomor 5 tahun 2024.
A. Rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara melalui antara lain kegiatan persiapan.
B. Persiapan pelaksanaan rekapitulasi antara lain persiapan sarana dan prasarana.
Dan C. Sarana dan prasarana antara lain terdiri atas penyiapan Sirekap.
Bahwa hal tersebut dalam konteks melakukan rangkaian persiapan rekapitulasi kecamatan bukan dalam konteks menunda tahapan pemilu.
Bahwa terkait dengan dugaan pengurangan suara paslon 01 Anies Muhaimin pada situs rekapitulasi suara Komisi Pemilihan Umum.
Dan mendistorsi sistem informasi penghitungan suara hasil pemilu, Bawaslu melakukan hal sebagai berikut.
Bawaslu RI menerima formulir laporan nomor 110.
19 Februari 2024, laporan tersebut berkaitan dengan dugaan pelanggaran pemilihan umum.
Presiden dan wakil presiden di mana para terlapor yaitu ketua dan anggota KPU RI diduga melakukan pelanggaran pemilu.
Dengan melakukan pengurangan suara paslon 01 Anies Muhaimin pada situs rekapitulasi suara Komisi Pemilihan Umum.
Dan mendistorsi sistem informasi penghitungan suara hasil pemilu.
Bawaslu telah menindaklanjuti laporan tersebut dengan kajian awal.
Dugaan pelanggaran nomor 110 tanggal 21 Februari 2024.
Bawaslu menyimpulkan pelapor memenuhi syarat formal namun tidak memenuhi syarat material.
Karena tidak terdapat dugaan pelanggaran pemilu, dugaan pelanggaran pidana pemilu.
Oleh karenanya laporan tidak diregistrasi dengan alasan tidak memenuhi syarat material.
Selanjutnya disampaikan kepada pelapor melalui surat nomor perihal permintaan status laporan tanggal 22 Februari tahun 2000.
Bahwa terkait dengan dugaan pelanggaran pemilu presiden dan wakil presiden di mana terlapor yakni ketua dan anggota KPU RI diduga melakukan pelanggaran pemilu.
Dengan melakukan penggelembungan suara. Suara paslon nomor urut 2 Prabowo Gibran pada situs rekap sebagai berikut.
Bahwa Bawaslu menerima formulir laporan nomor 111 111 tertanggal 19 Februari 2004.
Laporan tersebut terkait dengan dugaan pelanggaran pemilihan umum dan pemilihan umum presiden dan wakil presiden, di mana para terlapor yang ketua dan anggota KPU RI diduga melakukan pelanggaran pemilu.
Dengan melakukan penggelembungan suara paslon nomor urut 2 pada situs Sirekap.
Bawaslu melakukan kajian awal dugaan pelanggaran pemilu tanggal 21 Februari dengan kesimpulan bahwa.
Pelapor telah memenuhi syarat formal namun tidak memenuhi syarat material.
Selanjutnya Bawaslu menyampaikan surat nomor 251.
Tahun tanggal 22 Februari 2024.
Perihal pemberian status laporan. 9.
Di mana para terlapor yang ketua dan anggota KPU diduga melakukan pelanggaran kode etik penyelenggara pemilu.
Dengan melakukan tindak penghentian proses rekapitulasi.
Terkait dugaan pelanggaran pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Di mana para terlapor yakni ketua dan anggota KPU RI diduga melakukan pelanggaran kode etik.
Melakukan tindak penghentian proses rekapitulasi suara tingkat panitia.
Penyelenggara kecamatan. Bawaslu melakukan kajian awal dugaan pelanggaran nomor 123 tanggal 7 Maret.
Di seluruh provinsi Indonesia.
Bawaslu Provinsi se-Indonesia.
Bahwa berdasarkan hasil pengawas pemilu luar negeri, Panwas luar negeri yang didasarkan pada formulir model D hasil PPLN PPWP.
Berikut perolehan suara masing-masing pasangan calon presiden dan wakil presiden di 61 wilayah luar negeri sebagai berikut.
Keterangan Bawaslu terhadap dalil permohonan pelanggaran TSM berupa nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang kemudian melahirkan abuse of power terkoordinasi guna memenangkan pasangan calon nomor urut 02 dalam satu putaran.
Bahwa berikut hasil tindak lanjut berkenaan dengan dugaan pelanggaran pemilu pejabat kepala daerah.
Beberapa PJ sudah dijelaskan di keterangan 01.
Bahwa terdapat laporan nomor 090 garing LP garing PP garing RI garing 00.002 Romawi 2024 terhadap pejabat Gubernur Provinsi Sulawesi Selatan.
Bahtiar Baharudin berkenaan kehadirannya dalam kegiatan pembagian bantuan sosial.
Diperoleh pelapor di media daring, namun laporan tidak diregistrasi karena tidak memenuhi syarat material.
Dan selanjutnya disampaikan surat Bawaslu nomor 194 dan seterusnya tahun 2022.
Perihal pemberitahuan status laporan tanggal 13 Februari 2024 kepada pelapor.
Bahwa hasil ditindaklanjuti berkenaan dengan laporan nomor

Dugaan pelanggaran pemilu video yang berisi pernyataan pasangan calon presiden Prabowo Subianto dalam pidato yang menyatakan.
Goblok berdasarkan surat nomor 56 dan seterusnya tahun 2024 perihal pemberitahuan status laporan tanggal 18 Januari 2024.
Tidak diregistrasi karena tidak memenuhi syarat.
Terkait dugaan pelanggaran silaturahmi nasional desa dan bansos sudah di keterangan 01.
Keterangan Bawaslu terhadap dalil permohonan pelanggaran TSM yang terjadi dalam pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Adalah nepotisme yang melahirkan abuse of power terkoordinasi menyebabkan pasangan calon nomor urut 2 memenangkan Pilpres 2024 dalam satu putaran.
Berdasarkan informasi yang viral di media sosial TikTok terkait adanya dugaan pelanggaran yang dilakukan oleh Ketua Umum.
berita terkini mengenai penyelidikan pidio dan seterusnya tahun dua ribu dua puluh empat
Pani Dewinta, caleg DPR RI Dapil Jateng.
Diselenggarakan pada hari Selasa 26 Desember 2023.
Di Water Weleri, Bawaslu.

Tindakan penelusuran formulir model A laporan hasil pengawasan pemilu nomor 34 garing LHP garing PM.
Garing 1 2024. Analisis tidak terbukti melanggar peraturan perundang-undangan.
Keterangan Bawaslu terhadap dalil permohonan pelanggaran TSM dalam bentuk nepotisme.
Yang melahirkan abuse of power terkoordinasi merusak tatanan sosial politik di Indonesia.
Satu, bahwa hasil tindak lanjut laporan dugaan pelanggaran pemilu nomor 001 garing LP garing PP garing Kabupaten garing 14.31 garing 1 Romawi 2000.
Pada tanggal 11 Januari 2024 yang berkenaan dengan pemasangan spanduk paslon dua.
Di Sukoharjo, Jawa Tengah, berdasarkan kajian awal dihentikan.
Karena tidak memenuhi syarat formil dan atau material.
Selanjutnya Bawaslu Sukoharjo menyampaikan surat nomor 011 dan seterusnya 2022.
Perihal pemberitahuan status laporan tanggal 16 Januari 2004 kepada pelapor.
Dua, bahwa hasil tindak lanjut temuan nomor 001 dan seterusnya 2022.
Terlibat video deklarasi paslon 02 di Jawa Timur.
Terdapat dugaan pelanggaran netralitas ASN.
Dan selanjutnya diteruskan kepada PJ Bupati Bangkalan.
Untuk ditindaklanjuti sesuai peraturan perundang undangan.
Berdasarkan surat Bawaslu Kabupaten Bangkalan nomor 058 dan seterusnya tahun 2022.
Perihal rekomendasi dugaan peraturan perundang undangan lain tanggal 4 Desember 2000.
Tiga, bahwa berdasarkan pemberitahuan status laporan tanggal 27 November 2023.
Dan pemberitahuan status laporan tanggal 30 November 2022.
Yang menyatakan laporan nomor 002 dan seterusnya tahun 2022.
Tidak diregistrasi karena tidak memenuhi syarat material.
Dan laporan nomor 003 dan seterusnya.
2023 tidak diregistrasi karena.
Tidak memenuhi formil dan material.
Karena materi laporan tidak dapat dilengkapi atau diperbaiki oleh pelapor.
Laporan tersebut pada pokoknya tersebar dukungan calon presiden.
Dan calon wakil presiden Prabowo Gibran.
Terhadap kegiatan Saresehan UMKM Apeksi Komwil 1 Sumatera.
Yang dilaksanakan oleh pemerintah Kota Lhokseumawe.
Dan spanduk bernuansa kampanye calon presiden.
Yang terpampang sepanjang Jalan Banda Aceh Medan.
Yang masuk dalam wilayah Gampong Blong Panyong dan Palong Kecamatan.
Empat, bahwa dugaan pelanggaran penggunaan pakaian olahraga.
Bernuansa dugaan kepada paslon 02 oleh camat di Kabupaten Bekasi.
Diputuskan Bawaslu Provinsi Jawa Barat dengan berita acara hasil koreksi nomor.

Pokoknya memutuskan mengoreksi penanganan pelanggaran laporan nomor lima.
Dan seterusnya 2024 tertanggal 2 Januari 2024 oleh Bawaslu Kota Bekasi.
Dengan isi koreksi yakni penerusan pelanggaran undang undang lainnya.
Kepada Komisi Aparatur Sipil Negara.
Untuk ditindaklanjuti dan ditembuskan kepada Menteri Dalam Negeri.
Kepala Badan Kepegawaian Negara dan pejabat pembina kepegawaian.
Instansi tempat pegawai pemerintah aparatur sipil negara.
Kemudian Komisi Aparatur Sipil Negara menerbitkan surat nomor B1000 nk.
Tertanggal 15 Maret 2024.
Hal jawaban atas pengaduan dugaan pelanggaran netralitas ASN.
Yang pada pokoknya memutuskan belum menemukan adanya pelanggaran netralitas.
Asn yang dilakukan oleh para terlapor.
Bahwa hasil tindak lanjut dugaan pelanggaran pemilu.
Berkenaan beredarnya video 19 detik di media sosial.
Yang mengatasnamakan Forum Komunikasi Bantuan Polisi Pamong Praja.
Kabupaten Garut menyatakan dukungan terhadap calon wakil presiden nomor urut 2.
Gibran Rakabuming Raka, temuan nomor
Dan seterusnya. 2024 tanggal 5 Januari 2024.
Dengan hasil tindak lanjut pemberitahuan status temuan tanggal 22 Januari 2024.
Yang pada pokoknya temuan akuo ditindaklanjuti dan diteruskan.
Instansi tujuan Sekretaris Daerah Kabupaten Garut.
Bahwa berkenaan dengan dugaan pelanggaran netralitas ASN.
Sekda Kabupaten Takalar Muhammad Hasbi di media sosial.
Mengampanyekan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Bawaslu Kabupaten Takalar telah menerbitkan surat nomor.
Dan seterusnya 2024 perihal rekomendasi dugaan pelanggaran peraturan perundang undang lainnya.
Kepada Komisi Aparatur Sipil Negara pada tanggal 7 Februari 2024.
Yang pada pokoknya menyatakan bahwa laporan dengan nomor register
Dan seterusnya 2024 terdapat dugaan pelanggaran peraturan perundang undang lain.
Dan selanjutnya diteruskan kepada Komisi Aparatur Sipil Negara.
Untuk ditindaklanjuti sesuai peraturan perundang undangan.
Bahwa terkait dengan dugaan pelanggaran pengunggahan video.
Pemasangan APK pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut dua.
Di depan kantor Camat Bulupodo Sinjai, Provinsi Sulawesi Selatan.
Bahwa Bawaslu Kabupaten Sinjai menerbitkan surat nomor 002 dan.
Seterusnya 2024 perihal rekomendasi dugaan pelanggaran peraturan perundang undang lainnya.
Tanggal 6 Februari 2024 yang pada pokoknya menyatakan laporan nomor 1 dan seterusnya 2024.
Menyatakan sebagai dugaan pelanggaran peraturan perundang undang lainnya dan diteruskan.
Kepada Komisi Aparatur Sipil Negara. 8. Bahwa terhadap temuan dugaan pelanggaran yang tercantum.
Dalam formulir model B2 nomor 001 dan seterusnya 2024 tertanggal 18 Januari 2024 yang pada pokoknya.
Menetapkan peristiwa temuan atas dugaan.
Pelanggaran pada kegiatan kampanye tatap muka yang melibatkan raja-raja atau kepala desa atau.
Kepala Pemerintahan Negeri dari Kota Ambon dan Kabupaten Maluku Tengah, Bawaslu Provinsi Maluku.
Telah menerbitkan pemberitahuan status temuan melalui formulir model B18 tertanggal 6 Februari 2022.
Dengan status temuan tidak terbukti sebagai pelanggaran atau tindak pidana.
Pemilu dengan alasan tidak memenuhi pasal 490 dan atau pasal 493 Undang-Undang Nomor 7 Tahun.
Bahwa terkait dengan pokok permohonan pemasangan baliho paslon 02 atas perintah Kapolda Jatim bahwa.
Bawaslu Mojokerto merilis siaran pers nomor 3 garing Humas Bawaslu Kabupaten Mojokerto garing 12.
Tanggal 20 Desember 2023 perihal tweet ek Humas Polda Jatim terkait pemasangan baliho Capres.
Cawapres yang diunggah akun resmi @humaspoldajatim pada tanggal 19 Desember 2023 yang pada.
Intinya merespon pertanyaan dari masyarakat atas keberadaan APK yang dipasang di wilayah.
Hukum Kepolisian Resort Kabupaten Mojokerto berisi kalimat.
Halo Sobat Humas, terima kasih atas informasinya. Untuk kasus tersebut sudah.
Diklarifikasi oleh Kapolres Mojokerto bahwa pemasangan baliho paslon dilakukan oleh pihak.
Bawaslu dan sudah dibongkar. Terima kasih Sobat Humas. Bahwa berikut hasil pengawasan tahapan.
Kampanye pemilu tahun 2024, kunjungan kampanye calon wakil presiden Gibran Rakabuming Raka, konser Indonesia Maju.
Bahwa terhadap dugaan pelanggaran ajakan secara paksa dari seorang kepala sekolah kepada para.
Guru di Serang untuk menjadi tim sukses paslon 02 berdasarkan arahan Dinas Pendidikan dan Kebudayaan.
Kabupaten Serang bahwa Bawaslu Kabupaten Serang telah melakukan pengawasan dugaan dengan laporan.
Garing 1 Romawi 2024 tertanggal 12 Januari 2024. Pada tahapan pengawasan kampanye penelusuran.
Informasi di Perumahan Nancang Kota Serang bahwa Panwas Kecamatan Pabuaran telah melakukan pengawasan.
Terhadap dengan laporan hasil pengawasan nomor 089 dan seterusnya 2024 tertanggal 15 Januari 2024.
Dan SDN 1 Kebumen yang pada pokoknya tidak ada arahan yang dilakukan untuk membuat dukungan dalam.
Rangka memenangkan calon presiden dan calon wakil presiden. 11. Bahwa terkait dugaan 330 kepala desa di
Kabupaten Gresik bergabung dengan relawan Jawi Weta yang mendukung pasangan calon presiden dan wakil.
Berikut penjelasan Bawaslu bahwa Bawaslu Kabupaten Gresik pada tanggal 4 Desember 2023 menerbitkan.
Surat nomor 139 dan seterusnya 2023 perihal penerusan instruksi Bawaslu RI nomor 7 tahun 2023.
Kepada Ketua Panwaslu Kecamatan se-Kabupaten Gresik. Keterangan Bawaslu terhadap dalil permohonan.
Berupa pelanggaran prosedur pemilihan umum dalam Pilpres 2024.
Satu, bahwa terhadap dalil pemohon yang berkenaan dengan pokok permohonan mengenai manipulasi DPT.
Bawaslu menerima laporan dugaan pelanggaran pemilu nomor 112 garing LP garing PP garing RI garing 00.
Garing 2 Romawi 2024, Bawaslu menyampaikan pemberitahuan status laporan dugaan pelanggaran.
Pemilu kepada pelapor melalui surat nomor 25 252 dan seterusnya 2024 perihal pemberitahuan status laporan tertanggal 22 Februari 2024.
Yang pada pokoknya memberitahukan status laporan nomor 112 tidak dapat diregister dengan.
Alasan tidak memenuhi syarat material. Dua, bahwa terkait dengan siaran pers Bawaslu terdapat.
Ketidaksesuaian pelaksanaan pemungutan suara dimulai pukul 7.
perusahaan penyeluruhan halus ini terkena peningkatan untuk penyelenggaraan penyelenggaraan

Terhadap peristiwa tersebut, jajaran pengawas pemilu di masing-masing tingkatan telah menyampaikan saran kepada KPPS.
Agar pemungutan suara dimulai sesuai waktu yang diatur dalam ketentuan perundang undangan, yaitu pukul.
Bahwa berdasarkan data hasil pengawasan pemungutan suara yang diunggah oleh PTPS ke aplikasi Siwaslu.
Terdapat 10.496 TPS yang logistik pemungutan suaranya tidak lengkap.
Terhadap peristiwa tersebut, jajaran pengawas pemilu di masing-masing tingkatan telah menyampaikan saran KPPS.
Agar melengkapi logistik pemungutan suara yang tidak lengkap atau kurang secepatnya sebelum dimulai pemungutan suara. Selanjutnya dianggap dibacakan.
Bahwa berdasarkan data hasil pengawasan pemungutan suara yang diunggah oleh PTPS ke aplikasi Siwaslu.
Terdapat KPPS yang tidak menjelaskan tentang tata cara pelaksanaan pemungutan dan penghitungan suara yang terjadi di 5.440.

Terhadap peristiwa tersebut, jajaran pengawas pemilu di masing-masing tingkatan telah menyampaikan saran kepada KPPS.
Agar menjelaskan kepada pemilih tentang tata cara pelaksanaan pemungutan dan penghitungan suara.
Bahwa berkaitan dengan dalil adanya surat suara yang tercoblos di Provinsi Jawa Barat.
Berdasarkan hasil pengawasan Bawaslu Provinsi Jawa Barat.
Didapati adanya surat suara yang tercoblos.
Dimulai sebanyak 44 suara surat suara.
Tercoblosnya surat suara tersebut terjadi pada surat suara di berbagai jenis pemilu.
Dan beberapa peserta pemilu dengan uraian sebagai berikut selanjutnya dianggap dibacakan.
Berdasarkan data hasil pengawasan pemungutan suara yang diunggah oleh PTPS ke aplikasi Siwaslu.
Terdapat penghitungan suara dimulai.
Sebelum waktu pemungutan suara selesai.
Atau sebelum pukul 13.00 waktu setempat terjadi di 3.466 TPS.
Berikut rincian persebaran wilayahnya selanjutnya dianggap dibacakan.
Terkait dengan permasalahan Sirekap di beberapa daerah wilayah Provinsi Jawa Barat.
Wilayah Provinsi Aceh, Provinsi Bali, Provinsi Banten, Provinsi Jateng, Kepulauan Riau,
Kalimantan Timur, Jawa Timur selanjutnya dianggap dibacakan.
Demikian keterangan Bawaslu yang dibuat dengan sebenar-benarnya dalam rapat pleno.
Yang Mulia Hakim Konstitusi.
Demikian atas pembacaan keterangan Bawaslu atas permohonan pasangan calon.